Polisi berhasil menangkap pelaku pembunuhan dan pembakaran seorang wanita yang jenazahnya ditemukan di Pantai Karangserang, Tangerang, Banten.
Pelaku adalah kekasih korban. Keduanya berencana melangsungkan pernikahan bulan Agustus mendatang.
Ironisnya lagi, pembunuhan ini terjadi sehari setelah mereka melakukan sesi foto prawedding.
Pekojan Tambora, Jakarta Barat. Pelaku dan korban ternyata merupakan sepasang kekasih. Pelaku yang berinisial ST kesal lantaran korban kerap merendahkan harga dirinya. Korban selalu mengungkit biaya pranikah dan biaya menikah sebanyak 150 juta yang berasal dari korban. Korban diketahui
Berinisial LR lulusan S2 bidang teknologi informasi di Australia.
Sementara pelaku merupakan pengemudi taksi online dan memiliki toko online.
Rencananya pelaku dan korban akan melangsungkan pernikahan pada bulan Agustus mendatang.
Dari tangan pelaku, petugas menyita selimut yang digunakan untuk membungkus jenazah korban, pakaian korban, dan mobil. Kemudian ada kain menusuk menggunakan pisau, pisau buah.
Pada hari kejadian terjadi keributan di antara keduanya, korban dan pelaku.
Sampai membuat pelaku.
Marah karena merasa harga dirinya diperlakukan direndahkan.
Sebelumnya pada Jumat 4 Mei lalu, warga menemukan jenazah korban di bibir pantai Karangserang, Mauk, Tangerang, Banten.
Saat ditemukan, kondisi korban sudah hangus terbakar dan terdapat 3 luka tusukan senjata tajam di perut, dada, dan punggungnya.
Pelaku mengaku membakar jasad korban untuk menghilangkan jejak.
Takut banget, saya mau hilangin jejaknya. Saya pikir.
Tulang itu akan jadi abu aja, ataunya masih berbentuk badan.
Pelaku dijerat dengan pasal 338 KUHP tentang pembunuhan dengan ancaman 15 tahun penjara.
Hendrawan Wikongko, Jakarta.